Kita akan kembali mengajak Anda untuk melihat suasana Ramadan di berbagai negara.
Kali ini kita akan ke Sudan dan informasi tadi cukup membuat sedih juga ya.
Karena beberapa WNI juga berada di Sudan, di beberapa kota di negara Sudan.
Dan kita tahu juga bahwa yang terbaru gencatan senjatanya ini gagal.
Betul, dan kira-kira bagaimana cerita Ramadan di tengah konflik di sana?
Sudah bergabung bersama kami warga negara Indonesia di Sudan, Abdurrahman.
Selamat pagi waktu Jakarta, Mas Abdurrahman.
Mungkin bisa diceritakan kepada kami bagaimana rasanya atau ceritanya Ramadan di sana pada saat terjadi konflik.
Boleh di unmute terlebih dahulu, Mas Abdur.
Selamat pagi Mbak Dea dan Mas.
Selamat malam waktu Sudan, tengah malam lebih tepatnya.
Ya, jadi bagaimana mungkin bisa diceritakan kepada kami bagaimana suasana Ramadan di sana pada saat konflik juga?
Oke, baik, sampai saat ini memasuki hari ke-6 pasca pecahnya perang antara kedua belah pihak.
Antara tentara Sudan dengan RSF, pasukan paramiliter.
Kami warga negara Indonesia di sini.
Dalam kondisi selamat, alhamdulillah.
Dan dalam kondisi berpuasa sampai saat ini.
Untuk kondisi saat ini, alhamdulillah kita masih diberikan keselamatan pastinya.
Tapi kita jujur aja untuk saat ini mulai mengalami krisis.
Krisis bahan pangan pastinya, krisis air dan listrik kemarin sudah terjadi kurang lebih pemadaman listrik selama kurang lebih 5 hari.
Dan alhamdulillah hari ini listrik kembali dialirkan di beberapa titik yang memang menjadi pusat pemadaman listrik.
Selama 4 hari kemarin.
Akan tapi memang menjadi kendala kita saat ini sampai detik ini, Mas Reza dan Mbak Dea.
Krisis bahan pangan yang sangat-sangat menjadikan kami ini agak-agak kesulitan geraknya dari tim relawan.
Untuk bisa mengakomodir logistik dari teman-teman warga negara Indonesia yang ada di Sudan saat ini.
Oleh karenanya memang sampai saat ini juga untuk buka puasa dan sahur di kawasan kampus International University of Africa.
Di mana kawasan kampus ini menjadi tempat mayoritas warga negara Indonesia atau mahasiswa Indonesia yang saat ini tinggal di sana.
Itu masih kami usahakan untuk bisa membackup logistik untuk buka dan sahur walaupun memang dengan menu yang seadanya.
Kurang lebih seperti itu Mbak Dea dan Mas Reza.
Bagaimana komunikasi teman-teman WNI di Khartoum terutama dengan KBRI juga, karena mengingat situasinya sedang tidak menentu.
Bahkan gencatan senjata.
Artinya masalah ini belum usai begitu.
Baik, terkait komunikasi kami dengan KBRI Khartoum.
Sampai saat ini teman-teman dari relawan yang tergabung dari PPI Sudan, IMIUA, dan beberapa elemen masyarakat.
Terus berkomunikasi secara intensif dan komunikasi kami sangat-sangat baik dengan sinergi yang baik juga dengan KBRI Khartoum.
Yang masih diterbitkan oleh KBRI Khartoum adalah kami tetap berdiam di kediaman masing-masing.
Karena sampai detik ini juga dua kali gencatan senjata yang diumumkan oleh pihak militer itu dikatakan gagal karena tidak pernah terrealisasi adanya gencatan senjata.
Sampai saat ini juga.
Dan untuk terkait komunikasi kami dengan KBRI Khartoum, kami bekerja sama dengan KBRI Khartoum, bersinergi dengan KBRI Khartoum untuk bisa mengakomodir logistik teman-teman yang ada di beberapa wilayah atau beberapa titik warga negara Indonesia.
Seperti halnya tadi yang saya sebutkan di area Arkawit, area Makmuroh, dan area kampus Asrama International University of Africa.
Dikarenakan memang dengan imbauan tadi otomatis ruang gerak kami sebagai warga negara Indonesia untuk tetap stay di rumah masing-masing akan semakin kecil.
Akhirnya dengan ruang gerak kami yang semakin kecil, logistik juga akan semakin sedikit seperti itu.
Tadi kita lihat di gambar bahwa ada.
Gambar sedang lari begitu ya.
Mungkin bisa dijelaskan kepada kami.
Bagaimana atau suasananya seperti apa saat itu? Ya.
Jadi seperti biasa, Mas.
Oh, saya mungkin sedikit tilas balik ya.
Semenjak hari pertama pasca meletusnya perang antara kedua belah pihak, teman-teman mahasiswa Indonesia yang tinggal di asrama kampus International University of Africa.
Mungkin saya sedikit memberitahukan kenapa kampus internasional University of Africa.
Karena memang ini menjadi kampus dari mayoritas mahasiswa Indonesia.

Nah, teman-teman mahasiswi yang tinggal di asrama itu langsung diungsikan.
Dikarenakan memang lokasi terjadinya pecah perang pertama kali antara kedua belah pihak itu terjadi di samping persis di tempat bernama Madinah Ar-Riyadiyah atau Sport City.
Yang memang letak itu di samping persis kampus asrama mahasiswa Indonesia.
Jadi memang mereka langsung diungsikan ke salah satu auditorium bernama Auditorium Mu'tamarot.
Auditorium yang dimiliki oleh kampus kita.
Dan sampai detik ini di hari ke-6, menjelang hari ke-6 pasca konflik berlangsung, sampai saat ini mereka masih mengungsi di sana.
Dan video yang tadi dilihat itu, yang lari itu memang kejadiannya adalah ketika sore hari menjelang berbuka puasa, teman-teman mahasiswi diarahkan untuk keluar untuk bisa makan bersama di taman.
Karena memang untuk makan di dalam auditorium sangat tidak mungkin dengan mengingat komposisi tempat duduk yang seperti itu.
Akhirnya mereka semua diarahkan untuk keluar untuk makan buka puasa bersama.
Tetapi memang itu hari kedua dan hari ketiga pasca meletusnya perang di video tersebut, itu ketika mereka sedang berbuka puasa, tiba-tiba dentuman terjadi.
Dan itu menjadi hari paling mencekam ya di selama peperangan terjadi di Sudan ini.
Dan itu memang berlanjut, Mas. Ketika sore hari itu mereka mendengar dentuman, rupanya konflik terjadi di area sekitar kampus International University of Africa.
Dan sampai di tahap beberapa tentara itu juga masuk ke area wilayah kampus, tapi tidak mencelakai siapa pun karena memang mereka hanya sekedar lewat saja gitu kan.
Cuma memang sangat itu menjadi apa ya, sangat sangat berdekatan gitu dengan lokasi tempat tinggal kami saat ini.
Kurang lebih seperti itu, Mas. Untuk apa namanya terkait videonya.
Mas Abdur, kita tahu juga bahwa Sudan ini warganya mayoritas adalah Muslim.
Dan peperangan ini terjadi saat bulan Ramadan.
Kalau dari kacamata Anda, kan pasti Anda juga berinteraksi.
Hanya dengan WNI yang berada di sana.
Tapi juga dengan warga asli Sudan, terutama di kota Khartoum. Sebenarnya apa yang terjadi? Apa pemicunya?
Harusnya dengan agama mayoritas Islam tentunya kalau pakai logika Ramadan ini tentunya tidak terjadi gesekan.
Ini kan gesekan perang sipil begitu ya.
Baik, sebenarnya kalau untuk apa namanya kronologi awalnya ini kami tidak bisa menyebutkan secara rinci.
Dikarenakan kami juga keterbatasan informasi, dan saya rasa saya bukan orang yang tepat untuk berbicara tentang politik di sini ya.
Tapi untuk yang kami tahu menurut media lokal, obrolan kami dengan orang-orang lokal Sudan, intinya adalah pasukan militer dan paramiliter di sini dahulu kala pernah bekerja sama ya.
Ketika kudeta presiden sebelumnya dari sipil ke pemerintahan militer, mereka berdua itu sempat bekerja sama sebelumnya.
Akan tetapi saat ini Burhan, Jenderal Burhan yang menjadi presiden atau ketua Dewan Transisi ini adalah merupakan jenderal atau ketua dari pasukan militer Sudan.
Adapun Hemeti, ya Jenderal Hemeti di sini merupakan wakil ketua Dewan Transisi alias wakilnya Burhan.
dan dia adalah ketua
Dan dia adalah
Ketua atau jenderal dari RSF, Rapid Support Forces, di mana pasukan paramiliter ini yang memang sedang berkonflik antara militer dan pasukan paramiliter.
Artinya di sini sebenarnya kalau kita lihat konflik ini antara Ketua Dewan Transisi dengan Wakil Ketua Dewan Transisi.
Adapun untuk pemicu awalnya adalah, intinya adalah ini sebenarnya mereka udah ada konflik-konflik sebelumnya.
Dan puncaknya adalah ketidaksepemahaman antara Burhan dan Hemeti dalam penyatuan RSF menjadi
dan puncaknya adalah ketidaksepamahaman dari pancasila

Nah, ketidaksepemahaman ini dalam beberapa poin pastinya akhirnya memicu peperangan yang terjadi puncaknya di 6 hari yang lalu, kurang lebih seperti itu.
Oke, Mas Abdurrahman tadi juga mengatakan bahwa salah satu masalah yang terjadi di sana adalah mengenai logistik, terutama mahasiswa yang ada di sana. Dari KBRI sendiri, apakah memang ada arahan mengenai logistik untuk mahasiswa di sana, terutama Betul.
Beberapa hari jelang Hari Raya Idul Fitri ini?
Baik, terkait masalah logistik dari KBRI Khartoum.
Itu juga seperti yang tadi saya sebutkan.
Tim relawan yang di sini memang terdiri dari PPI Sudan,
MUA, dan beberapa elemen masyarakat.
Dan di sini juga terutama kebanyakan mayoritas mahasiswa Indonesia.
Yang turut menjadi relawan.
Itu bekerja sama dan berkoordinasi secara intensif.
Dengan KBRI Khartoum dalam pengadaan logistik.
Alhamdulillah untuk logistik.
Untuk dana yang terkumpul untuk pengadaan logistik.
Sebenarnya sangat-sangat banyak.
Di sini juga dibantu dari beberapa organisasi masyarakat.
Seperti halnya ada PCI Muhammadiyah.
PCINU dan lain sebagainya.
Itu juga turut membuka donasi untuk pengadaan logistik ini.
Akan tetapi sampai detik ini menjadi masalah utama kami.
Atau kendala utama kami adalah.
Uang yang ada sekarang itu.
Tidak bisa mengakomodir.
Mengakomodir seluruh logistik.
Bukan karena uangnya kurang.
Akan tetapi memang persediaan logistik yang ada di Sudan saat ini.
Sudah mulai menipis.
Ini juga ditandai dengan beberapa masyarakat Sudan.
Yang sudah mulai panik buying ya.
Panic buying di beberapa lokasi juga.
Dan kami juga ketika belanja pun sudah sampai di tahap.
Stoknya itu udah habis-habisan gitu.
Kita ambil di toko-toko juga sudah habis-habisan.
Dan ini yang menjadi kendala kami saat ini.
Semoga aja situasinya semakin membaik.
Dan logistik bisa mulai masuk lagi ke Sudan.
Untuk bisa membackup beberapa logistik yang ada seperti itu.
Benar-benar ini perang sipil merepotkan banyak pihak yang ada di Sudan.
Terutama saudara-saudara kita warga negara Indonesia di sana.
Mahasiswa mahasiswa dan juga mungkin orang orang yang bekerja juga ya di sana.
Mudah-mudahan doa terbaik. Betul, betul, betul.
Karena sebenarnya uangnya ada tapi barangnya langka.
Betul, pembelian logistiknya.
Dan harapannya adalah 2 hari ke depan menjelang Hari Raya Idul Fitri ini.
Gencatan senjata bisa selesai.
Begitu ya, sehingga kita bisa mengawali bulan Syawal dengan perdamaian semuanya.
Terima kasih Abdurrahman, warga negara Indonesia yang ada di Sudan. Amin, Allahumma amin.